Harus gimana lagi ngebujuk anak itu?
Dibawa ke dokter nggak mau, disuruh makan nggak mau juga.
Gimana mau sembuh sih kalau begini caranya?
Bu, Non Aura baru makan 3 suap.
Kalau dibiarin, nanti Nona Ora tambah sakit.
Bawa piringnya ke belakang.
Raka ke mana sih? Lama amat.
Tadi ada yang jahatin Mama Gisel.
Terus orang yang jahatin Mama Gisel.
Tahu-tahu tarik aku.
Terus ke mulut aku.
Habis itu aku gak inget apa-apa.
Tapi aku ingat kalau.
Siapa orang yang dimaksud Tasya?
Jadi tuh orang itu nemuin dompet.
Aku jatuh.
Pas aku lagi belanja.
Terus dia datang ke apartemen.
Dan dia mau balikin dompetnya.
Tapi dia maksa aku untuk aku kasih dia uang, Mas.
Tapi untung aja waktu itu ada security datang.
Dan berhasil ngusir dia.
Dan aku gak nyangka, Mas.
Kalau ternyata orang itu datang lagi.
Dan dia ngancam aku.
Kalau aku nggak kasih kunci mobil dan handphone aku.
Dia akan nyakitin Tasya.
Kenapa kamu gak jelasin dari tadi sih?
Kalau kejadiannya kayak gini.
Aku gak berani jujur sama kamu, Mas.
Aku takut kamu malah marah sama aku, sayang.
Pa, jangan marahin Mama Gisel.
Aku kan udah gak apa-apa.
Pak, kayaknya Tasya perlu istirahat deh, Pak.
Biarin Tasya istirahat dulu ya.
Sekarang kamu lebih baik kamu istirahat.
Kamu tidur.
Kamu juga mesti istirahat loh.
Kamu kan belum makan.
Kita makan di kantin ya.
Biar nanti Meli aja yang jagain Tasya.
Biar Mary aja yang jaga, Bapak istirahat aja dulu.
Baru makan sedikit kok.
Makan sedikit lagi ya.
Gak mau, Bi.
Harus gimana lagi ngebujuk anak itu?
Dibawa ke dokter nggak mau.
Disuruh makan gak mau juga.
Gimana mau sembuh sih kalau begini caranya?
Non Aura baru makan tiga suap.
Kalau dibiarin, nanti Nona Ora tambah sakit.
Bawa piringnya ke belakang.

Kakak ke mana sih?
Lama amat sampainya.

Wanginya enak banget, Mas.
Dari tadi tuh ya aku lapar banget.
Hmm.
Dalam keadaan kayak gini kamu bisa ya makan lahap?

sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya

Nggak makan juga.
Apa gimana ya?
Nanti kalau aku nggak makan nanti aku sakit, Mas.
Kamu juga harus makan loh.
Nanti kalau kamu keikutan sakit gimana?

Aku gak peduli.
Biar aja aku yang sakit asal Tasya yang sembuh.
Biar aku yang mengidap penyakit itu.
Mas, kamu kalau ngomong jangan sembarangan.
Mas, Mas, Mas makan dulu, Mas, Mas.

Udah kalau nggak mau makan.
Aku aja yang makan.
Iya, Pak.
Gantian biar saya aja yang jaga Tasya ya.
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
aku mau makan
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
Aku
Aku
aku mau makan
Aku
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
Kamu jangan takut ya, Tasya. Papa akan.
Kamu bisa sembuh, nak.
Ma, Laura mana?
Yang mama minta pulang untuk ngeliatin Aura itu kan kamu.
Bukannya perempuan itu.
Ma, aku yang sengaja ngajak Naya ke sini.
Karena Naya dekat sekali sama Aura, Ma.
Butuh dokter, bukannya temen deket.
Iya, tapi kan mama sendiri yang bilang Aura nggak mau diajak ke dokter.
Dan aku yakin, Ma, Naya yang bisa bujuk Aura.
Udah lama.
Ini juga demi kebaikan Aura kan, Ma?
Pokoknya Mama gak mau dia ada di rumah Mama.